Gubernur dan Wakil Gubernur terpilih Anies Baswedan dan Sandiaga Uno berencana akan mengundang 2.000 warga Jakarta di Balai Kota.
Setelah resmi menjabat sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta periode 2017-2022 pada 16 Oktober mendatang.
Syukuran juga akan dilakukan melalui aplikasi virtual di 15 titik berbeda di ibu kota.
Agar semua warga Jakarta bisa merasakan upacara pelantikan Anies Sandi.
Kemarin sudah koordinasi juga dengan kita rapat di DPRD.
Koordinasi dengan pihak kepolisian, baik Polda Metro, kemudian Polres, juga Polsek, Satpol PP juga.
Jadi antisipasi keamanannya sudah dilakukan dan memang insya Allah koordinasi yang baik bisa bikin acaranya berjalan.
Makanya kegiatannya dilaksanakan di halaman Blok G biar jalanan tidak terganggu.